Dan pada tahun 1967, ia melanjutkan ke Universitas Cambridge.
Akan dijamin oleh pemerintah dan mulai diproduksi pada April atau Mei tahun ini.
Ya, Tuhan tuh Esa.
Dan tentu saja pemungutan suara pada 14 Februari 2024.
Tetap semangat untuk Anda dan juga semua tenaga kesehatan yang saat ini bekerja dan juga bertugas di sana.
Tapi dalam konteks berbagai hal.
Seorang cincai yang murni mungkin akan dipilih semua orang.
Ini sudah mulai dilakukannya sejak mengikuti kontestasi Pilgub DKI Jakarta.
Ini adalah satu memori yang setting.
Tapi pada sisi yang lain, pengertian suri tauladan berarti sesuatu yang bisa dicontoh.
Jumlahnya banyak yang masuk HCU, kemudian dari HCU kadang-kadang ada yang mengalami penurunan kondisi sehingga harus dimasukkan ke ICU.
Dan dalam konteks itu kemudian juga
Ya, artinya Anda mengamini ya Pak Menteri bahwa ketika larangan ekspor
Ya, ini terlihat kemudian ada Yosua ya.
Dan kemudian itu dipastikan bahwa satu orang hanya boleh membeli 2 liter perharinya.
Dipastikan bahwa pengecer ini bisa ditemui tidak lebih dari 2 sampai 5 km per titiknya.
Nah, maka kita ingin membangun sumber daya manusia.
Ada banyak catatan-catatan yang kita inginkan juga untuk diperbaiki.
Lantas, apa yang membuat blusukan ini masih diminati?
Membuat kita tidak punya banyak pilihan.
Tingkat okupansi rumah sakit rujukan ini terus meningkat meski jumlah tempat tidur sudah ditambah.
Demikianlah wawancara saya bersama Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi.
Mendeskripsikan apa yang terjadi melalui rekayasa ini dan apakah baseline beliau pada saat tidur itu memang gayanya seperti ini.